Ternyata cuma ngindarin razia polisi.
Makanya tadi nyebar ke mobil gue.
Wah, kayaknya rumah Pak Nino udah deket nih.
Lu mau ngomong apaan sih? Serius banget.
Kamu masih belum percaya sama saya?
Kita harus ngobrol berdua.
Aku gak mau di pernikahan kita ini ada kebohongan lagi, Mas.
Aku yang meminta Mas Al untuk jujur sama aku tentang semuanya.
Agar tidak ada lagi kebohongan.
Tapi sekarang justru aku yang takut.
Aku takut mendengar apa yang akan Mas Al katakan sama aku nanti.
Gimana kalau kejujuran Mas Al malah akan membuat aku jadi lebih terluka lagi?
Aku takut aku gak siap.
Aku takut kalau misalkan aku harus tersakiti lagi.
nggak ada apa apa
Mesra-mesraan di kantor gue.
Katanya mau nyari barang di gudang, nggak jadi.
Siapa yang mesra-mesraan sih, Al?
Tadi tuh aku kepleset terus mau jatuh.
Coba kalau enggak, dia jatuh, dapat benjol.
Gara-gara gue tangkep, gue peluk.
Dapat pelukan dari Erlangga.
Ya. Besok aja misal-misalnya ya.
Saya pinjam Angga boleh?
Ya bawa aja, gak apa-apa dong.
Emangnya gue barang apa dipinjem?
Yaudah kalau gitu.
Ntar gue ke sini lagi.
Mana aku tahu nggak?
Nanti aja kamu ngobrol sama dia.
Kali aja emang ada omongan yang penting.
Gue beresin dulu deh.
Habis ini mau ke mana?
Langsung pulang atau mungkin ada ketujuan lain?
Enggak sih, palingan aku mau ke kafe aja kayaknya enggak.
Sekalian mau ngecek barang-barangnya Roy, siapa tahu ada petunjuk baru.

Makan.
Kamu malah ngeliatin aku sih?
Udah sana masuk duluan, itu Al nungguin loh.
Hati-hati di jalan ya.
Kenapa nggak ada di rumah?
Si Elsa kan mau diajak sama.

Lah.
udah lama juga kan gak lama

Semoga jalanan ke bandara.
Nggak macet.
Biar gue gak mepet waktu boardingnya.

Packing, ini saya mau berangkat ke bandara langsung.
Perumahan Bapak di klaster Nirwana itu kan, Pak?
Yang searah bandara.
Gimana kalau saya jemput, Pak?
Kebetulan saya sudah deket nih.
Kalau nggak keberatan sih, yaudah saya tunggu di depan jalanan klaster ya.
Ditunggu ya, Pak.
Oke, sampai ketemu.
Kenapa mereka kelilingin mobil gue?
Mereka sengaja nih.
Jangan-jangan mereka mau ngebegal gue.
Sial, ada razia.
Ya.
Kira orang jahat.
Ternyata cuma ngindarin razia polisi.
Makanya tadi nyebar ke mobil gue.

gue mau minta pendapat
Deket nih.
Sih.
Banget.
Gue.
gue mau minta pendapat
Pak.
Gue bukan orang yang bijak, Al.
Tapi kalau gue bisa kasih lo
Masukan.
Ada masalah apa?
Yang mengganjal hati dan pikiran lo, lo cerita sama gue.
No sharing.
Dia ngajak ketemu.
Dia ngajak ketemu.

Tapi gue takut.
Gue untuk.
gue untuk jujur

Ngasih tahu semua rahasia yang masih gue rahasiakan.
Kan.
Tentang semua kebohongan.
Ya.
Masih ada kebohongan yang gue simpan.
Soal saksi pembunuhan Roy.
saksi itu emang ada di tempat kejadian
Saksi itu memang ada di tempat kejadian.
Tapi gue bayar dia untuk.
Karena pada saat itu gue gak pengen Andin lolos nggak.
Karena gue yakin Andin yang bunuh.
Pada saat itu.
Sekarang gue takut.
Kalau Andin tahu kebenarannya.
Andin malah makin benci gue.
Gue takut banget.
Sekarang menurut lo,
Gue harus ngelakuin apa?
Gua bukannya mau sok tau.
Cuma lu juga harus tahu.
Kebohongan itu manis.
Kenyataan itu pahit.
Banyak orang menyukai kebohongan.
Kebohongan itu gak pernah menyakiti seseorang.
Tapi sekali lu ngelakuin kebohongan dalam hidup lu.
Lo akan semakin hancur.
Lo bakal nyimpan dendam dalam hati lo.
Lo jujur apa adanya.
Terbuka dari hati lu yang paling dalam.
Lo jujur, lo terbuka, itu malah baik buat Andin.
Lo bakal lihat dia apa adanya.